Pemberian vaksin COVID-19 hari ini mulai diberikan kepada tenaga medis. Sedikitnya
Pendaftar di Puskesmas Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur akan menerima vaksinasi.
COVID-19. Penerima vaksinasi gelombang pertama ini diprioritaskan tenaga kesehatan, TNI, Polri,
Dan ASN. Vaksinasi ini adalah upaya kita untuk pertama kita membuat kekebalan kelompok, kedua kita
Adalah menurunkan angka kesakitan dan angka kematian, dan ketiga kita memperkuat sistem.
Kesehatan di negara kita secara nasional. Di Puskesmas Setiabudi, Jakarta Selatan, pelaksanaan
Vaksinasi terhadap tenaga kesehatan mulai dilakukan dengan menerapkan protokol kesehatan.
Satu persatu mereka disuntik vaksin. Sedikitnya ada 248 tenaga medis di lingkungan Kecamatan.
Setiabudi, Jakarta Selatan. Namun,
Dari jumlah tersebut, yang disuntik hanya 160, mengingat sisanya sudah pernah terpapar.
COVID-19. Nantinya, penyuntikan vaksin ini dilakukan secara tiga tahap dan tidak sekaligus. Kalau untuk
Kami dialokasikan sebanyak 2.886 dosis per minggu, sehingga sebulannya ada 11.544 dosis.
Sementara tenaga medis yang telah disuntik vaksin mengaku tidak merasakan efek apa pun.
Namun biasanya efeknya mengalami demam ringan. Karena itu,
Pun diimbau untuk tidak perlu takut akan disuntik vaksin. Selama masa observasi 30 menit, alhamdulillah.
Tidak dirasakan keluhan apa pun, hanya tadi nyeri pada saat penyuntikan itu merupakan hal yang wajar.
Terjadi, tapi so far so good. Sebanyak 60 tenaga medis yang berada di kawasan Cilandak, Jakarta.
Selatan Kamis siang menjalani suntik vaksin. Penyuntikan vaksin ini terbagi menjadi tiga sesi.
Dalam 20 tenaga medis. Hal ini dilakukan sebagai langkah menjaga protokol kesehatan sehingga tidak
Terjadi kerumunan pada saat penyuntikan. Pemberian vaksin melalui dua tahap. Usai dilakukan penyuntikan.
Pertama, penerima vaksin harus kembali diberikan dosis vaksin 14 hari kemudian. Per hari ini, seluruh
Tenaga medis yang berada di Indonesia dan yang sudah terdaftar akan diberikan suntikan.
Vaksin secara gratis sebagai upaya pencegahan penyebaran virus corona. Tim Liputan CNN Indonesia.